Sementara itu, sehari setelah bentrok sopir angkutan umum dan juga ojek online.
Sejumlah ruas jalan protokol di Tangerang sepi dari angkutan umum serta ojek online.
Hasilnya, Kamis pagi banyak calon penumpang dan juga anak sekolah yang terlantar.
Di tengah kepadatan lalu lintas Jalan Raya Serpong, MH Thamrin dan juga Imam Bonjol Tangerang pada Kamis pagi,
Sepi dari angkutan umum ataupun pengendara ojek online.
Sejumlah calon penumpang yang hendak beraktivitas pun terlantar.
Hal ini diduga merupakan buntut keributan antara ojek online dan juga awak angkutan umum sehari sebelumnya.
Padahal pemerintah daerah bersama dengan kepolisian sudah mendamaikan perwakilan kedua kubu.
Meski demikian, sepinya angkot dan juga ojek online malah jadi membuka peluang bagi tukang ojek pangkalan.
Mereka dapat lebih banyak mengais rezeki dari calon penumpang yang terlantar.
Saya lagi nunggu angkot nih, ini angkotnya 01, saya lagi nunggu, cuma lagi pada demo. Jadi saya otomatis sebagai aktivitas yang mau kerja juga terganggu gitu.